Gak nyangka ya bisa ketemu kamu di sini loh.
Kamu kan opa KW2 nya Neneng ya?
Panggil aja Rafa.
Sekali lagi terima kasih banyak ya.
Soalnya aku tuh fobia banget sama kecoa.
Oh iya, kamu udah gak di tempat rehabilitasi lagi?
Itu makanan yang tadi Mas sebutin untuk meeting dosen di lantai 2 bukan?
Bapak dosen juga?
Susah banget nafasnya.
Mual banget lagi.
Gawat kalau Andin makan udang.
Pagi, Bu Andin.
Bu Tari.
Belum mulai meetingnya?
Belum, Bu, diundur jadi jam 9.30.
Ya biasa lah, Bu.
Mendingan kita makan snack dulu ya, Bu Andin.
Enak loh, tadi saya sudah coba.
Ya, bangun kita cobain dulu ya.
Kelihatan juga enak.
Jangan kurang ajar ya.
Suami sendiri dibilang kurang ajar.
Kamu kok bisa ada di sini, Mas?
Kamu bikin aku kaget aja.
Mending kamu kaget.
Dari parkiran saya lari-lari ke sini buat nyegah kamu makan itu.
Kenapa aku nggak boleh makan?
Lain kali kalau makan tuh ditanya isinya apa.
Kroket itu isinya udang keju.
Lagi udang kan?
Emang iya isinya udang keju?
Iya, itu kroket udang.
Saya yang pesen karena.
Itu snack favorit Bu Andin dari cateringnya.
Tadi saya nggak sengaja dengar.
Orang cateringnya teleponan sama bosnya.
Terus nyebut itu kroket isinya udang keju.
Saya takut ke sini langsung lari ke sini.
Berharap kamu gak makan.
Ternyata bener kamu makan itu.
Untung gak jadi.
Bu Andin suaminya perhatian banget ya.
Suami idaman ibu-ibu.
Jadi pengen punya. Iya.
Lanjut meetingnya ya.
Saya keluar dulu.
Maaf mengganggu ya.
Aku merindu, ku yakin kau.
Untung aja gue tepat waktu.
Lapar lagi, belum sarapan juga gue.
Ini buat kamu lah.
Kamu pasti belum sarapan kan?
Aku yang harusnya makasih, Mas.
Kamu udah nolongin aku untuk gak makan kroket udang itu.
Udah tugas saya kan. Yaudah aku masuk dulu ya.

Sekali lagi terima kasih banyak ya.
Soalnya aku tuh fobia banget sama kecoa.
Kamu udah gak di tempat rehabilitasi lagi?
Aku udah keluar kok.
Saya seneng dengernya.
Kok kamu bisa ada di cafe ini?
Rumah kamu deket sini?
Ini aja pertama kali ya.
Tadi itu aku habis nganterin sepupu aku yang ngajar.
Dia tuh dosen di kampus sebelah.
Siapa sepupu kamu?
Terima kasih banyak, Mbak.
Kembaliannya, makasih Iya. Terima kasih ya, Kak.
Tadi sepupu kamu siapa namanya?
Lagi yuk.
Reva, aku duluan ya.
Aja saya belum sarapan, Din.
Andin kebiasaan ya.
Ngasih makanan, gak ngasih minum.
Dekat kampusnya Andin kan ada kafe ya.
Itu kan Om Irfan.
Ini sendirian di sini ya?
Ada Aldebaran di sini juga.
Tapi kayaknya dia nggak lihat Jesse.
nanti gue beli dulu
Kopinya, Pak.
Saya barusan ngeliat mobil Om Irfan nih.
Saya barusan dari sana juga.
Oh, sendirian aja.
Om, lagi sibuk nggak?
Kalau memang ada waktu bisa ngobrol sebentar di Sunlight Cafe sini.
ya saya mau
ya saya mau